Pengurus Pimpinan Pusat GP Ansor menyatakan sikap tak akan meminta maaf atas pembakaran bendera.
Lantaran meyakini bahwa bendera tersebut adalah milik Hizbut Tahrir Indonesia.
Sementara untuk ketiga orang kader, Lembaga Bantuan Hukum GP Ansor akan melakukan pendampingan hukum kepada ketiga orang kadernya.
Ditemui di kantor pusat GP Ansor di Jalan Kramat Raya Senen, Jakarta Pusat.
Pengurus Pusat GP Ansor menyatakan sikap bahwa bendera yang dibakar adalah benar bendera HTI.
Hal tersebut ditegaskan setelah banyaknya bukti dari kasus-kasus persidangan saat pemerintah melawan HTI untuk membubarkan organisasi massa tersebut.
Ketua Umum GP Ansor menyatakan tidak akan meminta maaf kepada HTI dan akan melakukan pendampingan hukum kepada tiga orang kadernya melalui ratusan orang dari LBH Ansor.
Ketua Umum Ansor menegaskan hanya akan meminta maaf kepada masyarakat Indonesia yang telah menyebabkan kegaduhan.
Akan tetapi dirinya menegaskan bahwa Negara Kesatuan Republik.
Indonesia adalah harga mati dan GP Ansor akan terus berkomitmen menjaga persatuan dan kesatuan bangsa.
Meminta maaf itu soal mudah, tidak ada yang sulit untuk meminta maaf.
Tetapi yang harus dicatat, pertama minta maaf ini alamatnya kepada siapa?
Harus jelas alamatnya. Minta maaf kalau nggak jelas alamatnya ini bagaimana?
Ini satu. Yang kedua, minta maaf ini atas apa?
Kalau minta maaf kepada, katakan begini, kalau adres minta maaf itu kepada umat muslim, kami ini muslim juga.
Kami ini umat Islam juga.
Masa kita mau minta maaf pada diri kita sendiri?
Kalau itu kita akan memaafkan diri kita sendiri sudah.
Nah, yang kedua, minta maaf atas apa?
Atas pembakaran bendera HTI? Tentu tidak.
Bagi kami prinsip kebangsaan kami ini jelas.
Bahwa Indonesia ini final sudah, NKRI ini sudah final.
Tidak boleh ada lagi bentuk negara lain di luar NKRI di bumi Indonesia ini.